Komisi Pemberantasan Korupsi menggeledah kantor DPRD DKI Jakarta Selasa malam.
Dari penggeledahan yang berlangsung sekitar 5 jam, penyidik KPK mengamankan barang bukti.
Terkait dugaan korupsi pengadaan tanah di Pulau Gebang, Cakung, Jakarta Timur.
Kabag Pemberitaan KPK Ali Fikri pada hari Rabu di gedung KPK menjelaskan.
Penyidik melakukan penggeledahan di 6 ruangan di gedung DPRD DKI Jakarta.
Ali Fikri juga menyebut.
KPK akan menentukan tersangka dalam kasus dugaan korupsi pengadaan tanah di Kelurahan Pulo Gebang.
Bila sudah mengantongi bukti yang cukup.
Sejauh ini KPK kemudian menemukan bukti permulaan yang cukup.
Adanya dugaan perbuatan melawan hukum pada proses pengadaan tanah di Pulo Gebang tersebut.
Sehingga kemudian diduga timbul kerugian keuangan negara.
KPK juga telah menemukan pihak yang dapat dipertanggungjawabkan secara hukum tentunya.
Pada proses penyidikan yang kami lakukan ini.
Tetapi kami pastikan ketika nanti proses penyidikan ini cukup.
Kami akan umumkan siapa saja yang ditetapkan sebagai tersangka, konstruksinya.
Dan juga termasuk kerugian keuangan negaranya berapa.
Pasca penggeledahan oleh KPK, penjagaan di gedung DPRD DKI Jakarta diperketat hari Rabu.
Sejumlah petugas keamanan dalam atau PAMDA melakukan pemeriksaan kepada semua tamu.
Tanpa alasan yang jelas, para awak media yang sejak pagi mencari informasi terkait penggeledahan yang dilakukan KPK.
Justru dilarang masuk ke gedung DPRD DKI oleh petugas keamanan.